Ketua Umum Partai Berkarya Tommy Soeharto menilai bahwa pemilihan langsung oleh rakyat dalam pilkada bukanlah ciri khas dari NKRI.
Tommy menilai kepala daerah seharusnya dipilih lewat mekanisme DPRD seperti pada masa Orde Baru.
Hal itu disampaikan oleh Tommy Soeharto usai dikukuhkan sebagai Ketua Umum Partai Berkarya.
Menurut Tommy, sistem pilkada langsung merupakan ciri negara federal.
Bila pemerintah konsisten dengan sistem ini, maka seharusnya pemilihan struktur pimpinan di bawahnya.
Juga harus dipilih langsung oleh masyarakat.
Itu adalah kepanjangan tangan daripada presiden di daerah. Nah, kepanjangan tangan daripada presiden di daerah, harusnya namanya gubernur itu tidak perlu pilkada. Karena kalau pilkada sekarang ini, kita katanya negara kesatuan Republik Indonesia. Tapi kok gubernurnya pilkada, pemilihan langsung dari rakyat.
Berarti ini kan negara federal, bukan?
Negara NKRI lagi.
Ini yang harus disadari.
Kalau terus itu dikatakan bahwa itu tidak demokratis.
Kalau itu mau demokratis, kenapa yang namanya camat dan lurah tidak dilakukan pilkada?
Kenapa dia harus kepanjangan tangan daripada bupati?